Ya, sementara itu meski pemerintah mengaku belum mempertimbangkan opsi militer dalam pembebasan warga Indonesia.
Yang ditawan kelompok Abu Sayyaf, TNI tetap melakukan serangkaian persiapan.
Di antaranya melibatkan latihan pembebasan sandera yang melibatkan 500 personil.
Dengan menggunakan kapal pendarat, puluhan prajurit pasukan khusus TNI mendekati pantai sasaran.
Setibanya di pantai, mereka langsung mengamankan Pantai Tumpuan.
Sejurus kemudian pesawat Hercules membawa 10 penerjun payung melintas dan memuntahkan isinya.
Lalu 10 prajurit pasukan khusus mendarat dan menyiapkan serbuan.
Kontak senjata pun pecah. Pertahanan musuh kemudian dihancurkan.
Pasukan terbebas sandera melaju mencari sasaran.
Sementara itu, helikopter yang membawa pasukan bantuan juga tiba.
Akhirnya 10 orang sandera berhasil diselamatkan.
Mereka kemudian dilarikan ke kapal perang yang lego jangkar di perairan jauh dari jangkauan musuh. Ini adalah kedua kali.

Semua kita siapkan, apa pun yang akan kemungkinan dilakukan, kita latihkan.
Sehingga anak-anak kita, prajurit kita, prajurit TNI, kebanggaan bangsa ini dapat melakukan tugasnya dalam rangka pengamanan masyarakat, rakyat di mana pun berada.
Total personel yang dilibatkan dalam latihan ini sebanyak 500 orang.
Termasuk juga 6 buah kapal perang, pesawat Hercules, serta helikopter.
Hingga kini, pasukan PPRC juga masih bersiaga di Tarakan hingga waktu yang belum ditentukan.
Iwan Hermawan, Tarakan.